Nggak usah, Neng Ani.
Ongkosnya dipakai bayar dengerin ongkos curhat saya aja.
Ih, apaan sih?
Jangan gitu ah.
Makasih, Neng Ani.
Cuy, dari tadi aku panggil kok nggak nengok sih, cuy.
Cuy, dari tadi aku panggil kok nggak nengok, cuy.
Bukan sekarang yang gak dengernya.
Tapi tadi pas kamu manggil.
Iya, abang juga minta maaf.
Tadi abang emosi.
Iya, abang jelek kalau lagi marah-marah.
Enggak, abang tetap ganteng kok biarpun marah.
gak ada yang ngerti
Cuy, dari tadi aku liatin kamu bengong terus sih.
Kata bapak saya, jadi orang jangan so akrab.
Oh, stres. Aku tahu obatnya, cuy.
Iman dan takwa.
Wah, saya nggak nyangka ternyata kamu orangnya.

Aku cuy.
Terus kata siapa?
Kata Bang Haji.
Yang begini, cuy.
Stres, obatnya iman dan takwa.
Tapi kalau masih stres, minum es dawet dulu cuy.
Kebawa emosi, cuy.
Emang kamu stres kenapa sih, cuy?
Dianterin pulang sama cowok sekarang juga.
Terus diajak masuk rumahnya lagi.
Dimasukin rumahnya juga.
Wah, itu namanya terlalu.
Yang terlalu bukan saya.
Oh ya, Neng Rika kan kemarin juga dianterin cowok.
Oh, itu namanya di PHP-in.
Mujur juga cowok cupu boncengnya.
Cewek kece. WK WK WK.
Libur nggak pergi ke mana-mana.
Ini mau pergi, Pak.
Gimana es dawetnya, Pak? Enak. Es dawet apa? Itu.
Tumben diem aja. Saya lagi stres. Ih, Kang Tisna stres kenapa? Ceritanya panjang.
Neng Ani mau dengerin? Ih, kalau ceritanya panjang, mending gak usah deh.
Ya udah deh, cerita. Tapi agak dipendekin ya.
Iya, Pak. Kamu minum es dawet buat Bapak.
Kamu ini gimana sih? Bapak itu paling gak suka sama orang.
Yang suka ngambil hak milik orang lain.
Bukan orang lain. Maksud Bapak?
Apa ini? Minta uang. Kan tadi Bapak nyuruh main. Bapak ini gimana? Bunga malah disuruh
Main. Bapak nggak nyuruh apa-apa. Kan tadi Bapak bilang kamu libur nggak ke mana-mana. Itu bukan.
Kalimat perintah, tapi kalimat bertanya.
Jadi kalau ditulis ada gambar tanda tanya di belakangnya.
Bedakan antara kalimat tanya sama kalimat perintah. Nadanya juga.
Berbeda. Bapak itu tadi bertanya, bukan nyuruh kamu untuk bermain. Iya, terima kasih Bapak.
Tahu, saya belum kenalan. Kata bapak saya, jangan deket-deket sama saingan. Ih, tahu dari mana dia?
Saingan kalau kenal juga enggak. Tapi ini udah kejadian yang kedua kali. Mbak Rika dianterin pulang.
Cowok. Iya. Ih, emangnya Kang Tisna udah berapa kali nganterin Mbak Rika? Sering.
Pur, anterin gua. Maaf saya nggak narik dulu sekarang. Ah, pada ngapa?
Si tukang ojek kagak pada mau narik. Lu ada urusan gawat darurat juga. Babe tahu dari mana? Udah.
Nggak usah banyak nanya. Ayo. Maaf be, sekarang saya nggak bisa. Saya nggak narik dulu sekarang.
Pur, Pur. Aduh, ya tukang ojek pada mandi kipe semua ya.
Tisna yang sabar ya. Kata bapak saya orang paling sabar kedua. Ih, emang yang pertama siapa?
Bapak saya. Nih. Nggak usah, Neng Ani. Ongkosnya dipakai bayar dengerin ongkos curhat saya aja. Ih.
Apaan sih? Jangan gitu ah.